Kita ke informasi berikutnya, pemerintah menjamin stok beras hingga akhir tahun masih mencukupi. Selain akan mempercepat masa tanam petani, stok beras akan diperoleh dari impor.
Hal ini disampaikan Direktur Utama Bulog Budi Waseso usai rapat terbatas mengenai El Nino yang dipimpin Presiden Jokowi di Istana Merdeka pada hari Rabu.
Ia menyebut pemerintah rencananya akan mengimpor beras sebanyak 2 juta ton, sehingga pada akhir tahun akan ada stok cadangan beras hingga 2,3 juta ton.
Impor tersebut berasal dari beberapa negara antara lain Vietnam, Thailand, Pakistan yang diperkirakan akan masuk ke Indonesia pada awal Desember.
El Nino merupakan fenomena yang membuat curah hujan berkurang serta berdampak pada turunnya produksi pertanian. Kita itu seperti apa perkembangan terakhir kayak gitu aja, dicek aja beliau. Sejauh ini masih aman, Pak? Aman, alhamdulillah.
Kalau kita bicara stok yang sekarang ada di Bulog itu 1,3 juta, ya kan? Nah, kita kan masih menyerap di dalam sama nanti yang ada kita mau mendatangkan lagi untuk stok ya. Jadi kalau kita datang stoknya ini sampai yang kuotanya yang 2 juta itu, ya kita punya stok akhir itu 2,3 juta. Dari mana, Pak? Boleh tahu? Dari beberapa negara.
Negara ya, non India, karena India kan sudah close ya.